Gebrakan Kapolri Jenderal Idham Azis patut diapresiasi.
Mungkin Kapolri yang baru menyadari ada gaya hidup anggotanya yang tidak sesuai sebagai aparat negara.
Dan sudah tersambung dengan kami melalui telepon.
Edi Saputra Hasibuan, Direktur Eksekutif Lembaga Strategis Kepolisian Indonesia atau LEMKAPI.
Selamat pagi, Pak Edi.
Pak Edi, terkait dengan arahan Kapolri kali ini.
Adakah memang informasi berawal dari adanya ajang pamer kemewahan yang menjadi pertanyaan publik?
Sehingga timbul kebijakan ini, Pak?
Ya, sebetulnya kalau kita lihat ya, memang belakangan ini ya.
Hampir ya banyak sekali masyarakat tampil dengan berbagai ya.
Memamerkan berbagai kelebihan, kemewahan.
Maka kemarin Bapak Kapolri kalau kita apresiasi ya.
Melalui lewat Kadif Propam Polri.
Lalu membuat suatu telegram yang isinya memang melarang.
Seluruh anggota Polri untuk ikut-ikutan di dalamnya ya.
Atau memamerkan apa namanya.
Yang kira-kira yang agak-agak menjurus kepada yang negatif ya.
Yang berlebihan tentunya ya.
Jadi saya kira memang ini adalah.
Sebagai masyarakat tentunya kita senang ya.
Ada gebrakan dari Bapak Kapolri.
Pak Idam Aziz ya.
Yang ingin polisi betul-betul tampil beda ke depannya.
Tampil sederhana ya.
Saya kira itulah mungkin dari makna.
Telegram daripada Bapak Kadif Propam Polri ini.
Ya, Pak Edi, dengan adanya arahan ini,
Apakah Kapolri menyadari ada gaya hidup anggotanya yang tidak sesuai?
Sebagai teladan masyarakat.
Ya, saya kira memang mungkin ya selama ini ada.
Ada mungkin yang apa ya.
Yang mungkin terpantau ya.
Tapi dengan adanya seperti ini.
Saya kira memang tidak akan berani lagi seluruh anggota Polri ya.
Misalnya akan ada muncul ya.
Seperti itu ya.
Mudah-mudahan ini akan menjadi peringatan.
Kepada seluruh anggota Polri.
Betul-betul dia tampil bersahaja dan.
Yang paling penting sebetulnya buat Polri itu adalah.
Bisa meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Bisa meningkatkan profesionalisme kepada masyarakat ya.
Itulah sebetulnya makna daripada telegram ini.
Dikeluarkan oleh Bapak Kadif Propam Polri.
Sehingga nanti Polri di dalam tampilannya kepada masyarakat.
Akan semakin baik.
Kemudian juga yang paling penting adalah.
Dekat dengan masyarakat, ya.
Karena memang dia adalah polisi yang sederhana ya.
Saya kira itulah menjadi harapan daripada masyarakat saat ini.
Ya Pak, ini terkait dengan kebijakan ini.
Publik sangat mengapresiasi karena memang.
Dianggap sebuah gebrakan Kapolri.
Namun di sisi lain.
Perlu berarti adanya pengawasan terkait dengan gaya hidup.
Anggota kepolisian di sosial media ataupun di masyarakat.
Apakah memang ada suatu kebijakan tertentu?
Sehingga nanti ada tindakan ataupun ada pengawasan yang.
Oh iya, sudah pasti ya.
Saya kira memang dengan aturan telegram baru ini.
Nanti Bapak Kapolri akan memberikan tindakan tegas ya.
Bagi misalnya masih ada oknum.
Atau mungkin muncul di media sosial yang berlebihan.
Saya kira pasti akan di apa?
Diberikan tindakan tegas.
Dan ini tidak main-main ya.
Kita ini adalah orang yang tegas.
Ya, kemudian juga Kadif Propam yang memiliki tugas pengawasan.
Bisa memiliki kewenangan melakukan.
Ini tidak main-main ya.
Setiap misalnya ada ditemukan.
Masih ada oknum yang melakukan.
Atau misalnya muncul di media sosial.
Dengan tampilan yang berlebihan.
Saya kira nanti tidak akan.
Akan diproses ya.
Akan diberikan tindakan tegas ya.
Mungkin kalau dia Kapolres bisa dicopot dari apanya.
Ya, dari jabatannya.
Begitu juga Kapolda ya.
Dan ini kalau menurut pandangan kami sebetulnya.
Tidak hanya akan diberikan kepada.
Yang menjadi sasarannya adalah.
Tetapi juga mungkin ini ada juga merupakan keluarganya juga kan.
Yang akan dipantau oleh tim pengawas.
Di sini ada tim pengawas.
Polri itu kan ada.
Ada pengawasnya dari Propampori ya.
Saya kira nanti dengan pengawasan.
Termasuk dari seluruh wilayah.
Termasuk dari Polda dan juga Polres ya.
Diharapkan ini akan semakin apa ya?
Tampilan polisi ini.
Akan semakin sederhana.
Dekat dengan masyarakat.
Untuk menghindari hal-hal.
Menjurus kepada kecemburuan sosial ya.
Baik, terima kasih Pak Edi Saputra untuk perbincangan di pagi hari ini.
Selamat pagi, Pak.